Pembagian set-top box gratis kepada warga prasejahtera ini dilakukan Trans 7.
Salah satu penyelenggara multiplexing siaran digital di Aceh.
Sebagai bentuk dukungan terhadap program pemerintah analog switch off atau ASO.
Yang akan berlaku secara nasional pada 2 November 2022 mendatang.
Set-top box dibagikan kepada warga prasejahtera di Kota Banda Aceh dan Aceh Besar.
Agar mereka dapat menikmati siaran digital dengan kualitas gambar dan suara yang jernih.
Saat TV analog di take off.
Set top box merupakan alat konversi sinyal dari analog ke digital.
Sehingga bagi warga yang masih menggunakan TV analog,
Tetap dapat menonton siaran TV digital setelah memasang perangkat set-top box pada televisi.
Menyerahkan bantuan set-top box khususnya di wilayah Aceh.
Wilayah Aceh 1 ada 3 kecamatan, ya, meliputi 3 kecamatan di wilayah Aceh 1.
Hari ini kita menyerahkan.
Sebanyak 1.000 lebih set-top box.
KPI, khususnya KPI Aceh.
Ya, ini sudah pasti, Bu. Ini terus mendampingi, mensupervisi. Ibu nggak usah ngapa-ngapain lagi.
Para penyelenggara multiplexing yang bertanggung jawab untuk distribusi set-top box di seluruh Aceh. Teman-teman tadi sudah melakukan searching semua TV yang ada di Banda Aceh. Mudah.
Pembagian set-top gratis yang dilakukan ini diharapkan dapat berguna bagi masyarakat.
Untuk dapat terus menonton program-program unggulan Trans 7.
Dengan kualitas gambar dan suara yang jernih.
Trans 7 merupakan perusahaan di bawah naungan City Corp yang terafiliasi dengan CNN Indonesia.
Ibnu Hajar, Banda Aceh, Aceh.